Produsen teknologi berlomba mengembangkan ponsel dengan dukungan kamera lebih dari dua alias multikamera.
Lantas, apakah fitur ini sekedar menjadi tren sesaat?
Atau justru menjadi masa depan fotografi mobile?
Berikut ini ulasannya.
Kamera ponsel kini telah berkembang menjadi lebih baik.
Setelah tren dual kamera, kini produsen ponsel berlomba menyediakan lebih banyak lensa kamera tambahan.
Menengok sejarahnya, kamera ponsel dengan integrasi multikamera pertama adalah Ericsson seri Z10.
Ponsel ini mengawali penggunaan kamera depan beresolusi 0,3 megapiksel di awal tahun 2000-an.
Kala itu kamera depan difungsikan para pebisnis sebagai telekonferensi.
Seiring perkembangan zaman, generasi milenial menggunakan kamera depan untuk swafoto.
Tak sedikit ragam aksesoris tambahan untuk lensa kamera ponsel.
Mulai dari mode fisheye,
Lensa tele untuk membidik jarak jauh.
Hingga lensa untuk membidik foto close up.
Melihat potensi pasar ponsel yang terus bergejolak,
Kini para produsen coba menggabungkan ragam fitur kamera dalam satu genggaman.
Mulai dari ponsel kelas menengah hingga premium.
Menawarkan integrasi 2, 3, 4, hingga 5 kamera.
Ragam lensa tambahan yang dihadirkan pun memiliki fungsi berbeda.
Serta close up untuk fitur bokeh.
Perusahaan rintisan bernama Light mengembangkan kamera saku L60.
Dengan integrasi 16 modul kamera ponsel.
Kamera saku ini beresolusi 52 megapiksel.
Di mana hasil bidikannya gabungan dari ragam ukuran lensa yang berbeda-beda.
Rajiv Laroya selaku co-founder dan CTO Light memiliki gagasan.
L16 dikembangkan untuk membuat sebuah kamera saku.
Dengan kemampuan DSLR.
Kegiatan fotografi mobile tidak kalah serunya dengan fotografi profesional.
Di mana semua hasil foto berakhir pada unggahan untuk media sosial.
Tempat berbagi momen foto maupun video terbaik Anda.